Kecintaannya terhadap sepak bola Indonesia sejak 2006 membuat Anthony Sutton telah berkeliling Indonesia untuk menyaksikan langsung pertandingan-pertandingan di berbagai stadion.
Ekspatriat asal Inggris ini melihat sepak bola Indonesia dari perspektif yang berbeda dan menuangkannya dalam buku berjudul Sepak Bola: The Indonesian Way of Life.
Tak seperti warga negara asing lain, Anthony Sutton datang ke Indonesia dengan tujuan unik, yaitu menyelami sepak bola di tanah air.
Dalam pandangannya, sepak bola Indonesia punya atmosfer luar biasa dan berbeda dengan negara lain.
Petualangannya ke seluruh penjuru negeri untuk menyaksikan langsung pertandingan-pertandingan Liga Indonesia selama satu dasawarsa terakhir menelurkan sebuah buku berjudul Sepak Bola: The Indonesian Way of Life.
Report. It's about getting a feeling for Indonesia.
Sepak bola Indonesia is buruk ya. It's very bad. The reputation.
Is very bad. With this book, I'm trying to make it, turn it around, give it a different perspective. So it's the outside.
sebak uang tanpa pengunjung liga indonesia dan juga sepak bola indonesia
Sepak bola Indonesia berawal ketika menonton duel Persija Jakarta lawan Sriwijaya FC tahun 2006 di Stadion Lebak Bulus.
Ketika itu Sutton mengaku langsung terpana dengan atmosfer yang diciptakan Jakmania.
Sejak saat itu, supporter Arsenal ini terus mencari tahu segala hal tentang sepak bola Indonesia.
sejak tiga puluh empat puluh tahun lalu itu memiliki semangat semangat yang lebih jenius
Pemilik blog bernama Jakarta Casual ini juga bersyukur konflik dualisme yang sempat melanda sepak bola nasional perlahan pudar.
Setelah FIFA menghapus sanksi terhadap PSSI, diikuti pencabutan pembekuan PSSI oleh pemerintah.
Carut marut dan keributan di panggung sepak bola Indonesia mulai sirna.
And I think the new
PSSI
To be given a chance. I think they've got
Good ideas in place. They're talking about the
Right things, centralized.
Training, they're talking about maybe some stability for the national team coaches.
tapi itu yang terlepas untuk indonesia selama berapa tahun sekarang
Years now since I started writing.
About it.
Started 2006. We've had two leagues.
We've had two national
Teams, we had two FA.
We've had two players' unions.
So it needs stability.
ini membutuhkan beberapa tahun
Stuff. Just football. We can focus on the football.
And coaches can focus on developing players.
And clubs can develop academies.
Meski tak punya klub favorit di Indonesia,
Sutton mengaku salut terhadap Persebaya.
Yang selalu mendapat dukungan luar biasa dari Bonek.
Salah satu kelompok supporter sepak bola terbesar di Indonesia.
Persebaya dan Bonek menjadi salah satu tema.
Yang dibahas dalam bukunya.
And here, there's much more of an attachment between.
The fans and the club.
dan kita telah melihat itu
Clubs like Persebaya, when they struggled, the Bonek, the fans there really.
Kept the club alive, and you won't get that in other countries. Buku sepak
Sebenarnya sudah rampung sejak 2014, namun ketika itu masih berbahasa.
Inggris. Baru sekarang buku tersebut dibuat dalam bahasa Indonesia. Avandi Wiradinata, CNN Indonesia.